Dari total 250 ribu tiket kereta api yang sudah disiapkan oleh PT Kereta Api Indonesia, Daops 2 Bandung.
Tuh coach? Oh enggak. Bapak ibu-ibu mungkin 160-an.

Dia dominan. Saya di Bandung selama berapa game ya? Ada game dari game awal sampai final saya cuma 7 poin kalau nggak salah.
Di UIUC kalau nggak salah ya?
Sensitif sama perubahan suhu yang cepat.
Itu cita-citanya dia juga kan.
Ada beberapa jenis nasi kucing di Yogyakarta.
Kalau udah tua saya nggak mau ngerepotin anak saya.
Seleksi ya, seleksi. Seleksi timnas usia 13 tahun. Ya, 13 tahun gitu, 13, 12 tahun lupa.
Nah, ini dia. Untuk antisipasi sebaran, ini Komisi Kesehatan Nasional Tiongkok telah menyerukan langkah-langkah.
Dan syukur alhamdulillah sebelum kami berangkat ke Melbourne ini, pihak pemerintah pusat yaitu Kementerian Dalam Negeri.
Diminta oleh Mas Erik untuk ganti Coach Net waktu itu.
Berarti sekarang banyak RTH RTH di Jakarta.
Pendidikan normal dan konvensional.
Dengan rangkumannya tentang penitipan anak.
Sehingga Kabupaten Dayu dibubarkan.
Kepada seluruh korban terdampak kebakaran Depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Masyarakat, saya kira konsumen ingin menggunakan kendaraan listrik secara lebih optimal.
Makanya mereka membuat komitmen global bahwa pabrikan mobil dalam 15-20 tahun ke depan.

Ini penjelasan sekjen ya. Nanti kita akan konfirmasi lagi seperti apa.
Tapi Cina kan bottom line dari Cina adalah Anda jangan pernah sekali-sekali mengatakan kemerdekaan dari kami.
Kemudian mereka juga khawatir datang ke Filipina karena secara antropologis beda.
Alumni SMA Negeri 1 Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini.
Tapi Jul, gue penasaran deh dengan badan lu yang tinggi 195, lu kalau drill latihan lebih banyak ke apa sih?
Nggak bisa kita pengaruhi terlalu cepat ya.
Itu bunyi undang-undangnya gitu loh.
Cuman kan mereka lebih dikenal gitu kan.
Jangan seperti saya yang kurang seimbang karena sendirian.
Di antaranya melayangkan surat desakan pada perusahaan untuk segera melakukan pembayaran THR.
Baik, ini yang melakukan ini adalah Ganjar Pranowo.
Kalau di NBL saya belum tahu gitu.
Tapi emang nenekku yang serius main basket dulu.
Selain membuat makanan bisa tahan panas lebih lama, aroma berasap yang dihasilkan klepot memberi sensasi tersendiri.
Dengan transaksi keuangan yang dianggap tadi.
Ya, karena banyak yang belum paham apa itu kudapan.
Jadi belum sepenuhnya sebenarnya secara kultural perempuan itu bisa hadir tanpa barrier gitu ya ke dalam proses politik.
Bagaimana persiapan debat pada pukul 19 ini?
Ya, bisa itu fokus hanya untuk perilaku hakim.
You don't know. Every time I saw him.
Nah, ini kan pasti salah satu benar.
Dengan temuan dan data yang ada, pemerintah menilai salah satu solusi untuk mengatasi polusi.
Masih merujuk pada data Asosiasi Eksportir Kopi Indonesia.
Tapi yang merubahkan diri lo sendiri, lo sendiri.
Tapi kalau dari Mas Johan sendiri mungkin ada cara tidak sih untuk memperbaiki persoalan ini kemudian tidak menjadi berlarut-larut gitu?
Karena kita ngomongin heat wave itu nggak kelihatan di mata.
Ciri seekor kuda itu jinak atau liar.
Widodo mendapatkan restu dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Dan mereka ambil keuntungannya seperti apa supaya kita fair.
Ini sekarang merugikan pemerintah Indonesia.
Boleh katakan semuanya itu menerima pelajaran Marxis komunis.
Sembungharjo, Kabupaten Grobogan ini.
Cuman ya udah, emang waktu itu gue baru main basket terus ya udahlah.
Telah mencapai 56.988 unit.
Karena itu kita kan agak naik turun udah biasa.
Dan itu juga di sehari cuma sekali, nggak ada. Kita belum ada yang pernah double sehari dua kali gitu, pagi sore nggak.
ini sudah meramaikan pintu masuk begitu dengan atribut berwarna biru muda yang memang seperti yang anda bisa saksikan di layar kaca anda
Wisatawan dapat berkeliling menggunakan kapal wisata atau menyewa kapal cepat.
Kapan mereka bisa memberikan revenue kepada investor?
Dan bisa ditularkan ke seluruh balitanya, ke ibu balita di wilayahnya.
Bagaimana kemudian korupsi pengadaan terjadi.